Ahmad Dhani akan terus melakukan upaya hukum meski statusnya kini sebagai tersangka.
Bersama tim kuasa hukumnya, Ahmad Dhani berencana akan melaporkan balik pelapor berinisial EF.
Yang telah menjadikannya tersangka dalam kasus ujaran kebencian.
Ahmad Dhani mulai membuat manuver dengan melaporkan balik sang pelapor kasus dugaan pencemaran nama baik.
Yang menjeratnya ke Polda Jawa Timur.
Bersama tim kuasa hukumnya, Ahmad Dhani sepakat melaporkan balik caleg EF ke Polda Jatim.
Atas tuduhan persekusi dan pengeroyokan.
Menurut Ahmad Dhani, EF sebagai orang yang melaporkan ke Polda Jawa Timur.
Dan membuatnya ditetapkan sebagai tersangka atas pencemaran nama baik.
Saat aksi pagar 2019 ganti presiden di Surabaya.
Dhani menduga EF adalah koordinator dalam persekusi yang terjadi pada dirinya di Hotel Majapahit, Surabaya.
Denny akan melaporkan.
EF dengan dua pasal, yakni pasal tentang kemerdekaan berpendapat dan mengekang pendapatnya di media sosial.
Meski saat ini Ahmad Dhani sedang berurusan dengan polisi, namun ia mengaku tak gentar atas banyaknya kasus yang menjeratnya.
Ia mencatat sudah 11 kali dirinya ditetapkan sebagai tersangka.
Ia juga yakin kasusnya.
Akan di SP3 karena dianggap tidak memenuhi unsur pidana.